Ya, dan ternyata cawapres nomor urut 01 nih aware juga soal fashion atau tata busana.
Meskipun berperan sebagai seorang kiai, ini tak menjadikan Ma'ruf Amin kolot memandang masalah fashion.
Justru ia mengaku sangat peduli terhadap penampilan, bahkan Ma'ruf Amin kerap mengomentari corak dan juga gaya berpakaian keluarganya.
Lalu sejauh apa kepeduliannya terhadap fashion? Berikut ini pengakuan Ma'ruf Amin kepada produser lapangan CNN Indonesia, Abdurrahim.
Sama anak-anaknya, benar nggak, Bah? Ya tentu, istri pun begitu, kalau matching, kurang matching, ya, norak gitu kan. Nah, ini norak, ini tidak layak. Nah, jadi kalau anak muda mungkin pantas, kalau yang lebih tua seperti istri saya, wah ini tidak pantas.
Kemudian soal warna.
Warna kan saya tidak suka yang nyolok-nyolok.
Jadi yang serasi antara atas, bawah, nah, itu saya perhatikan bunga-bunganya.
Kalau dulu saya masih suka belikan baju istri, sekarang sudah enggak lagi.
Nah, kenapa sih, Bah, concern banget sama fashion, Bah?
Ya kan, apa namanya itu, fashion itu kan menunjukkan bagaimana penampilan orang itu ya.
Kalau orang sudah masih muda, sepantasnya kayak gini.
Kedua badannya kayak gini.
Tentu saya harus menyesuaikan.
First impressionnya ya, Bah ya.
Iya, dan warna kembang segala macam itu juga ada cocok-cocoknya.
Kalau orang kurus, kembangnya gede-gede kan nggak cocok.
Kalau orang gendut, kembangnya kecil-kecil juga kurang cocok.